Keluar semua.
Tapi masalah kalau misalkan kamu nggak makan.
Kasian kandungan kamu.
Nanti malah kamu yang sakit loh.
Aku pusing, Putri.
Yaudah kalau gitu aku sekarang antar kamu ke kamar ya.
Kamu gak akan bisa lepas dari aku.
Ah, kenapa sih baru datang marah-marah?
Kamu harus siap-siap.
Sebentar lagi Papa akan menikah.
Bukannya pernikahan papa sama Tante Citra itu batal ya?
Kan Tante Citra udah rujuk sama Om Roy.
Kalau udah waktunya tepat.
Udahlah, nanti aja Papa kasih tahu.
Kayaknya aku masih punya file ya.
File aku foto berdua sama Lady, tapi di mana ya?
Akhirnya aku menemukan foto kita berdua.
Kamu gak akan bisa lepas dari aku, Leni.
Dan kamu gak akan bisa nolak aku.
Kamu sudah lihat kan?
Foto kita berdua.
Jadi kalau kamu gak mau menikah sama aku.
Aku akan sebarkan foto.
Kirimin foto aku berdua sama dia?
Sekarang Om Lemos jadi ngancem aku kan?
Dan aku udah gak mau lagi sama dia.
Enggak.
Aku harus ngelakuin sesuatu.
Gak mungkin kan aku nikah sama papanya Dewa.
Rara, kamu gak apa-apa kan?
Ya ampun, wajah kamu pucat banget.
Kamu udah makan?
Aku gak bisa makan, Putri.
Kalau misalnya aku makan nanti.
Nanti makanannya keluar semua.
Tapi masalah kalau misalkan kamu nggak makan.
Kasian kandungan kamu.
Nanti malah kamu yang sakit loh.
Pusing Putri.
Yaudah kalau gitu aku sekarang antar kamu ke kamar ya.
Kamu istirahat ya.
Kamu jangan terlalu percaya sama Clara.
Itu cuma sandiwaranya dia aja.
Kamu kayak nggak tahu Clara.
Tapi aku sama.
Raja percaya.
Omongan Clara itu bener apa enggak, Ma.
Itu nggak benar.
Itu cuma akal-akalannya dia.
Supaya dia bisa nikah sama Raja.
Percaya sama mama.
Yaudah kita tunggu aja ya.
Sampai Clara bisa tes DNA.
Dan mendingan sekarang.
Kita jaga Clara.
Supaya kandungannya itu baik-baik aja.
Dan gak kenapa-napa.
Mama itu gak tahu terbuat dari apa sih hati kamu itu.
Clara udah segitu jahatnya sama kamu.
Sampai pernah mau menyelakakan kamu.
Tapi kamu tetap aja mau bantuin Clara.
Clara itu kakakku.
Dan Clara itu juga anak mama.
Tapi sayangnya dia beda banget sama kamu.
Ya gue datang ke sini gue mau jengukin Clara.
Denger ya, dia bukan anak gue.
Raja, Raja, lo bisa bilang kayak gitu ya.
Sekarang gini, Clara sendiri yang bilang.
bayi itu bayi ya
Ya, sekalipun lo mau nyangkal, lo gak mau ngakuin, gak apa-apa, silakan.
Sebelum ada bukti, lo nggak bisa apa-apa, bro.
gue minta jangan terlalu sering datang ke rumah gue
Aku.
Kamu udah kasih aku makan.
Udah, lo santai aja.
Lo harus tunjukin di depan semua orang yang ada di rumah ini.
Sekarang semua orang lagi nunggu tentang tes DNA gue.
Anak gue itu adalah anaknya Raja.
Udah, lo santai aja ya.
Yang harus lo lakuin di sini.
Lo harus bikin kekacauan di rumah ini.
Sama Mona itu cerai.
Gue bakalan bikin Raja sama Putri itu cerai.
Dan kasih tahu Andis kalau Clara itu anaknya.
Sudah saatnya Andis tahu yang sebenarnya.
Saya nggak mau sembunyiin hal ini lagi.